Jurnalis Transmedia Budiman Amin Tanjung melapor ke Divisi Propam Mabes Polri Selasa 28 Mei.
Dengan didampingi legal CNN Indonesia, perwakilan Dewan Pers, dan perwakilan Asosiasi Jurnalis Indonesia.
Budiman mengaku dipukul oleh oknum Brimob saat merekam kejadian polisi menangkap massa yang diduga melakukan kerusuhan saat aksi telah selesai.
Selain mengalami kekerasan, Budi juga mengaku telepon selulernya diambil dan video yang ia rekam dihapus oleh oknum Brimob meski ia telah menunjukkan identitas persnya. Kemudian ada lagi pelaku kerusuhan diamankan. Lagi sempat saya rekam lagi gambar. Tapi pada saat saya mengambil gambar pelaku kerusuhan yang diamankan, tiba-tiba ada sejumlah anggota Brimob yang saat itu sedang berjaga-jaga di pinggir jalan Wahid Hasyim situ, tiba-tiba langsung melakukan pemukulan, tendang dengan beringasnya terhadap si pelaku kerusuhan yang
Sebenarnya menurut saya pada waktu itu sudah tidak berdaya.
Otomatis peristiwa itu kan terekam dalam kamera handphone saya.
Mereka langsung meneriaki untuk tidak merekam, tapi langsung saya dikerubutin.
Dan salah satu dari mereka merampas handphone pada waktu yang bersamaan juga.
Saya ada yang memukul dari belakang kepala saya, dari samping.
Dan saya sudah berteriak dua kali, saya wartawan, saya wartawan.
Dan saya juga menggunakan ID card yang saya gantungkan.
Tapi mereka.
Kita tidak peduli.
Sementara itu, pemerintah memastikan aparat yang terbukti melanggar hukum saat menangani aksi kerusuhan pada 22 Mei akan dikenakan sanksi.
Pemerintah juga menyatakan setuju dengan dibentuknya tim pencari fakta untuk masalah penanganan kasus aksi kerusuhan 22 Mei yang menelan korban jiwa.
Hal itu disampaikan Wiranto dalam konferensi pers di kantornya Selasa siang.
Kita mengharapkan.
Perbedaan perlakuan antara pendemo dan perusuh.
Ini yang sedang dikacaukan.
Seakan-akan polisi itu bertindak sewenang-wenang. Ya.
Kepolisian dengan berbesar hati telah membuat tim pencari fakta.
Untuk mencari kebenaran.
Sehingga kalaupun nanti ya ada aparat kepolisian.
Oknum saya katakan yang memang ya melanggar hukum yang.
Atau melanggar aturan yang ditentukan tentu juga ada sanksinya.
Dalam konferensi pers itu, Wiranto juga menjelaskan.
Saat bertugas di lapangan, aparat diminta mengikuti aturan dasar.
Sesuai dengan petunjuk cara pengawalan dan penanganan.
Dengan mengutamakan keselamatan warga.
Tim Liputan CNN Indonesia.